Presiden Joko Widodo berdialog dengan sejumlah warga dalam acara pemberian nomor induk berusaha atau NIB bagi para pelaku usaha mikro dan kecil perseorangan di Gor Nanggala, Cijantung, Jakarta pada
Rabu pagi. Ada salah seorang warga bernama Sulastri atau Bude Lastri yang curhat ke Presiden Jokowi karena tidak menerima bantuan. Awalnya Sulastri memperkenalkan diri sebagai pelaku UMK dari Ciracas yang menjual sayuran.
Presiden Jokowi kemudian bertanya kepada Sulastri soal kredit di bank.
Barulah Sulastri mengaku tak mendapat bantuan UMK saat pandemi.
Presiden Jokowi kemudian menjelaskan memang tak semua warga mendapatkan bantuan.
Karena dari 65 juta.
UMKM, hanya 20 juta UMKM yang mendapatkan bantuan.
Meski demikian, Presiden Jokowi memuji semangat Sulastri yang tinggi sebagai pelaku UMKM.

Dari 64 juta, 65 juta UMKM tadi, 65 juta UMKM.
Kita memang hanya yang kita bantu memang tidak semuanya, hanya 20 juta.
Jadi ada yang tidak dapat.
Rondo, Pak, Rondo. Rondo dari 96 dengan tiga anak Pak. Ayo, Pak, masa nggak dapat bantuan?
Ini
Udah larinya ke saya rondo, rondo itu janda.
Alhamdulillah anak saya dapat bidik misi. Oke. Gitu loh, Pak.